Kondisi Yunita Maulidia, gadis penderita obesitas asal Sidoarjo, kini kondisinya semakin membaik.
Setelah dirawat hampir 3 minggu, bobot Yunita kini turun 7 kg.
Tim dokter baru memperbolehkan Yunita pulang jika bobot tubuhnya sudah mencapai 100 kg.
Setelah mendapatkan perawatan intensif di ruang ICU RSUD Sidoarjo beberapa hari.
Kondisi Yunita Maulidia, gadis penderita obesitas asal Tulangan Sidoarjo, berangsur membaik.
Gadis yang sempat alami pembengkakan pembuluh darah jantung karena obesitas ini kini mulai dapat bergerak lebih leluasa.
Yunita tak lagi hanya berbaring di atas tempat tidur saja. Kini ia sudah bisa turun dari tempat tidurnya.
Dan mulai berjalan di sekitar ruang perawatan.
Berat badannya pun juga sudah turun drastis.
Jika sebelumnya beratnya mencapai 129 kg, namun kini sudah turun menjadi 122 kg.
Hal ini berkat kegigihannya mengikuti saran dokter ahli gizi untuk jalani diet ketat kalori.
Dalam beberapa hari ini, ia harus makan makanan dari rumah sakit yang rendah kalori dan rendah karbohidrat.
Tim kami dari awal masuk pasien ini sudah diberikan diet yang tepat.
Yaitu gabungan dari anjuran dari dokter yang bertanggung jawab, kerjasama tim.
Jadi diberikan di terendah kalori 1.700 kalori.
Yunita akan diperbolehkan pulang dan menjalani rawat jalan setelah berat badannya nanti turun hingga ke titik 100 kg.
Selain itu, kondisi jantung dan paru-parunya harus dinyatakan baik oleh tim dokter.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.